Garuda Indonesia Group mencatatkan laba bersih sebesar 9,36 juta dolar Amerika.
Atau setara dengan 124,5 miliar rupiah sepanjang tahun 2016.
Dibandingkan tahun sebelumnya.
Sementara untuk jumlah penumpang Garuda Indonesia dan Citylink.
Dilansir Detik Finance, rata-rata tingkat keterisian penumpang sepanjang tahun lalu.
Selama 2016, Garuda Indonesia Group mendatangkan 17 pesawat baru.
Dan menambah dua rute internasional seperti Madinah dan Mumbai.
Serta beberapa rute domestik antara lain Sintang, Silangit, Nabire, dan Maumere.